Setelah sukses sebagai Guest of Honor di Frankfurt Book Fair 2019.
Indonesia akan kembali menjadi sorotan dalam ranah perbukuan internasional.
Tahun depan, pada penyelenggaraan London Book Fair di London, Inggris.
Indonesia terpilih sebagai market focus country.
London Book Fair adalah ranah pemasaran global bagi negosiasi hak cipta.
Yang meliputi penjualan dan distribusi konten intelektual.
Termasuk buku, audio, film, dan jaringan digital.
Indonesia menjadi negara Asia Tenggara pertama yang mendapatkan kesempatan ini.
Akan membuatkan program untuk mempromosikan buku-buku Indonesia di Inggris Raya. Dan mereka itu bekerja sama dengan UK Publishers Association dan British Council. Jadi programnya itu selama 3 tahun sebelum, selama, dan sesudah London Book Fair. Komite Nasional Pelaksana Persiapan Market Focus Country London Book Fair 2019.
Yang dibentuk oleh Badan Ekonomi Kreatif dengan dukungan Kemendikbud.
Telah menyiapkan sejumlah program untuk event besar tersebut.
Salah satu yang paling ditunggu adalah siapa penerus Indonesia.
Yang akan ditampilkan di London Book Fair nanti.
Setelah melalui proses seleksi yang panjang, 12 penulis akhirnya terpilih.
Dan diumumkan pada Kamis malam 25 Oktober dalam rangkaian acara.
Mereka adalah Agustinus Wibowo, Clara Eng, Dewi Lestari, Faisal Odang.
Intan Paramaditha, Laksmi Pamuntjak, Leila Chudori, Nirwan Dewanto.
Norman Erikson Pasaribu, Reda Gaudiamo, Seno Gumira Dharma, dan Sheila Roswita Putri.
Ke-12 penulis ini dianggap mewakili ide-ide keindonesiaan yang baru dan variatif.
Penulis buku perjalanan Agustinus Wibowo misalnya.
Menganggap masuknya genre perjalanan dalam seleksi ini.
Sebagai sebuah pencapaian baru.
kedua belas penulis ini dianggap mewakili ide ide keindonesiaan yang baru dan variatif
Jalanan yang ditulis oleh penulis-penulis dari luar negeri. London Book Fair 2019 akan berlangsung di Olympia, London pada 12 hingga 14 Maret 2019.
Pada event pameran buku internasional ini,
Indonesia mendapat lahan promosi seluas 600 meter persegi.
Fauzan Mukrim, Ubud, Bali.